Sementara di Blora, Jawa Tengah, Kawah Oro-Oro Kesongo kembali meletus dan mengejutkan warga.
Beruntung saat kejadian tidak ada warga yang beraktivitas di sekitar kawah.
Kawah Oro-Oro Kesongo di Desa Gabusan, Kecamatan Jati, Kabupaten Blora, Jawa Tengah kembali meletus.
Semburan lumpur naik ke atas dengan ketinggian sekitar 15 meter.
Lasno, salah satu warga, Sabtu siang membenarkan kejadian itu.
Menurutnya, kejadian terjadi pada Jumat siang sekitar pukul 11.20 waktu Indonesia Barat.
Sebelum meletus sempat terdengar suara gemuruh dengan durasi sekitar 5 menit.
Untungnya saat peristiwa terjadi, kondisi sekitar kawah sedang sepi dan tidak ada aktivitas warga.
Menurut warga, letusan Kawah Oro-Oro Kesongo terjadi hampir setiap tahun saat pergantian musim.
Pluk pluk bruk bruk bruk bruk.
Naik ke atas.
pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk pluk
Paling ya 15 meteran, bisa 20-an lah.
Kelihatannya nggak anu sih kayaknya.
Bisa 30 lah kali. Kita nggak anu kan kecil.